Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi akhirnya menemui ratusan pengemudi angkutan online.
Yang menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Kementerian Perhubungan Jakarta Senin siang.
Pukul 2 siang, Menteri Perhubungan Budi Karya menemui ratusan pengemudi angkutan online.
Dan menerima 15 orang perwakilan pengemudi untuk berdialog dan akan mempertimbangkan aspirasi mereka.
Sebelumnya para pengemudi angkutan berbasis aplikasi online berdemonstrasi.
Menolak peraturan Menteri Perhubungan atau Permenhub nomor 108 tahun 2017.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Pengemudi angkutan online menolak peraturan karena mobil pribadi yang digunakan.
Harus mengikuti uji kir dan SIM juga harus umum.
Saya tadi mulai dari jam 2 menemui 15 orang dari perwakilan online, khususnya dari Aliando.

Berikan kesempatan 15 orang bicara semua. 15.
Orang bicara semuanya, ada dari Jakarta, Bandung, Bogor, Depok, paling jauh Jogja.
Permintaannya memang beragam, ya.
Saya dan kami semua dari Kementerian Perhubungan mengerti memang ada hal-hal yang perlu dibuat dialog.
Tapi dari pembicaraan itu.
Mengarah pada hal-hal tertentu yang memang menurut hemat saya layak dipertimbangkan.
Dan bisa dibicarakan untuk dicarikan jalan keluar.